Kalian menyembunyikan Ki Lengen Wolu.
Serahkan Kilengan Wolu kepada kami.
Aku Ratu Gendeng Permoni.
Sang penguasa hutan.
Kepada Prabu Jaka Manggolo.
Sambutlah Prabu Jaka Mangkolo.
Penguasa dua keraton.
Dan Prabu Sentragunmayit.
Sang penguasa hutan.
Dan penguasa sungai.
Santang. Tapak Musti, aku harap kau tidak lagi.
Berani-beraninya kalian menemuiku.
Aku akan buat kalian tidak bisa menggunakan kedua tangan kalian lagi.
Aku tidak butuh kedua tanganku.
Untuk mengalahkanmu, Waskolo.
Aku tahu kalian menyembunyikan Kilangan Wolu.
Serahkan Kilangan Wolu kepada kami.
Kembalikan pada kalian.
Yang kalian cari.
Sudah datang sendiri.
Aku cuma
Apa ada yang ingin kalian sampaikan?
Ki Lengen Wolu, tidak ingatkah?
Benar-benar tidak ingat.
Jika tidak ada yang ingin kalian sampaikan.
Apakah mereka akan mati?
Kan makhluk itu untuk melepaskan mereka.
Apa maksudmu manusia?
Apa kamu membela mereka?
Aku tidak bermaksud apa.
Tidak perlu terjadi pembunuhan di sini.
Cukup kita usir mereka.
Sekarang aku bukanlah seorang pembunuh.
Aku sudah muak dengan pembunuhan.
Cukup, Tapak Musti.
Kita tidak akan sanggup untuk melawannya.
Sebaiknya kita segera mundur.
Dan melaporkannya pada Kanjeng.
Bagaimana kalau mereka lapor?
Segoro Kidul. Hah? Terima kasih, manusia.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku tidak mungkin mengejar mereka.
Dan aku juga tidak mungkin menyuruh Ki Lengen Wolu untuk mengejarnya.
Apa yang harus aku lakukan?
Ada apa, Senopati?
Kejar siapa, Senopati?
Budaksari.
Kasih.